Dan Gunung Agung di Karangasem, Bali yang bergejolak sejak Oktober lalu mengguncang dunia pariwisata.
Tadi baru saja dari Ketua PHRI Bali mengatakan saat ini sudah mulai membaik, sekalipun belum sepenuhnya normal.
Dikatakan tadi wisatawan asal Cina masih yang merupakan pasar terbesar Bali masih nol, masih tidak ada yang berkunjung ke Bali.
Menteri Arief Yahya juga mengatakan menggelontorkan 100 miliar rupiah untuk menyelamatkan pariwisata Bali.
Ayo sekarang kita ke Bali ya.
Kami ajak Anda melihat bagaimana sebenarnya kenyataan dari pariwisata Bali pasca setelah Gunung Agung awalnya dinyatakan berstatus awas, kemudian ada beberapa kali erupsi.
Kerugian pariwisata Bali diprediksi sebesar 200 miliar rupiah per hari.
Ini dihitung dari 15.000 wisatawan mancanegara yang jumlah rata-rata kunjungan harian wisatawannya 15.000 orang per hari, rata-rata spending sekitar 16 juta rupiah per hari.
Ini dihitung sejak bulan Oktober ya.
Ini dihitung sejak bulan Oktober.

Dan ternyata kita lihat mengapa kemudian sekarang sangat-sangat menjadi perhatian nasional. Presiden Joko Widodo sampai mengadakan rapat terbatas di Bali hari ini.
Karena devisa pariwisata nasional 40%-nya disumbang oleh pariwisata Bali.
Apakah ini baik? Tentu saja baik.
Devisa sektor pariwisata disumbang Provinsi Bali tentu saja baik.
Tapi sangat-sangat rentan dan ini juga mungkin menjadi kritik.
Yang sangat baik untuk pemerintah ya sebenarnya.
Jadi jangan hanya menitik beratkan satu wilayah potensi wisata saja.
Sebenarnya sudah ada beberapa wilayah potensi wisata yang kemarin sempat dicanakan oleh Presiden Joko Widodo.
Ada kemudian Komodo, daerah Lombok, Indonesia Timur, Indonesia Barat juga ada.
Tapi ternyata Bali masih menyumbang 40% devisa dari dunia pariwisata.
Dan berikutnya kita lihat target wisata mancanegara 6 juta orang untuk tahun ini.
Ini target wisata mancanegara yang datang ke Bali.
Harapannya bisa tercapai 5,5 juta orang.
Sudah 5.500.000 orang sudah datang ke Bali per Oktober nanti.
Harapannya itu bisa tercapai, tapi agak pesimis ya.
Kita lihat sekarang yang berikutnya.
Kenapa ke Bali?
Ada 10 negara yang kemudian di vote di sana.
Dan Bali menjadi yang teratas.
Bahkan mengalahkan London, kemudian mengalahkan Italia, mengalahkan Amerika Serikat.
Jadi Bali menjadi yang teratas.
Ini luar biasa sekali ya.
Kemudian tahun 2016 sedikit ke belakang juga ada Bali masuk top 5 island in.
Jadi 5 pulau terbaik.
Kembali posisi ke.
Satu-satunya dari Indonesia.
Bali posisi kelima.
Di atas atasnya ada Jamaika.
Kemudian ada salah satu pulau di daerah Yunani yang sangat terkenal dengan pantainya.
Selain itu juga banyak penghargaan lain.
Seperti restoran terbaik di dunia.
Beberapa restoran dengan Michelin Star juga ada di Bali.
Jadi sebenarnya banyak sekali pilihannya ya.
Nah sekarang kalau misalnya mau ke Bali, takut.
Kenapa terkena abu vulkanik Gunung Agung?
Oke, Gunung Agung berada di sini.
Saya memberikan gambarannya kepada Anda.
Ini Gunung Agung ya.
Kemudian wilayah ini tentunya masih sangat aman.
Di sini adalah Bali Selatan.
Bali Selatan ada Kuta, Seminyak, Nusa Dua, Uluwatu.
Anda yang muda pasti mainnya di Bali Selatan ya.
Di sana ada beberapa tempat makan, restoran, hiburan malam juga lengkap.
Di daerah Bali Selatan.
Anda tidak terlalu suka Bali Selatan karena terlalu ramai.
Bisa geser sedikit ke tengah.
Di sini ada Jatiluwih.
Anda tahu Jatiluwih di daerah Tabanan?
Termasuk World Heritage dari UNICEF.
Dan kemudian ada Ubud.
Ubud juga di sini ya.
Oke, Ubud ada di sini.
Sebuah desa yang sangat mendunia, sangat terkenal.
Kemudian banyak restoran-restoran yang sangat enak.
Kemudian alamnya juga bagus sekali.
Kalau tidak mau Ubud dan tidak mau dunia hiburan yang hingar-bingar.
Bisa sekarang ke utara, daerah sini.
Di sini ada Lovina.
Bisa lihat lumba-lumba di pagi hari.
Kalau misalnya naik kapal sekitar pukul 4 pagi ya.
Di sini ada Menjangan.
Pulau Menjangan maksudnya.
Kemudian di sini ada Taman Nasional Bali Barat.
Kemudian melihat.
Jadi masih banyak sekali alternatif untuk berwisata di Bali.
Mungkin bisa menjadi inspirasi Anda di akhir tahun ini ya. Kita